Isak tangis istri dan keluarga pecah saat jenazah tiba di tempat pemakaman umum Desa Bulu Silape,
Kecamatan Silaen, Kabupaten Toba, Sumatera Utara pada Senin pagi.
Bahkan sang istri sempat jatuh pingsan.
Selamat Sianipar terkonfirmasi positif COVID sehingga dimakamkan dengan protokol kesehatan.
Pihak keluarga hingga kini belum terima atas tindakan warga yang melakukan pemukulan terhadap almarhum dan menuntut para pelaku dihukum seberat-beratnya.
Kalau bisa yang memukuli Bapak Slamet Sianipar dihukum seberat-beratnya. Itu permintaan saya.
Ibu dari keluarga Pak Selamat ya?
Mohon hukum ditegakkan.
Sebelumnya, Selamat Sianipar menjadi korban pemukulan sejumlah warga pada Kamis 22 Juli lalu di Desa Bulu Silape, Kecamatan Silaen, Kabupaten Toba, Sumatera Utara.
Aksi pemukulan itu terjadi diduga karena warga geram korban kabur saat menjalani isolasi mandiri.
Kami kumpulkan sedikit apa pun.
Nanti bukti-bukti akan kami kumpulkan.
tapi laporan itu sudah diterima dalam keseluruhan hidup proses pak
yang melapor itu kalau boleh tahu siapa
Hingga kini aparat Polres Toba masih terus melakukan penyelidikan terkait kasus pemukulan Selamat Sianipar.
Azhar Effendi Manurung, Toba, Sumatera Utara.